Ya, Pilkada di DKI Jakarta akan berlangsung beberapa saat lagi pada bulan Februari 2017.
Tampaknya masalah kemacetan ini menjadi masalah kronis.
Masih menjadi penyanyi.
Masalah kronis yang sulit tampaknya untuk disembuhkan.
Ya, bagaimana kemudian strategi calon petahana Basuki Tjahaja Purnama untuk mengatasi kemacetan?
Sebagai petahana, Gubernur Ahok mengaku akan fokus pada pembangunan transportasi massal.
Seperti penggenjotan proyek Mass Rapid Transportation.
Atau yang diklaim akan rampung pada tahun 2018.
Ya, sementara itu meski pemerintah mengaku tidak bisa membatasi kepemilikan kendaraan pribadi,
Masyarakat punya konsekuensi untuk membayar pajak progresif jika memiliki kendaraan pribadi lebih dari satu.
Kita udah putuskan bahwa untuk mengatasi transportasi Jakarta bukan menambah lagi rasio jalan.
Apa yang sudah didesain makro jalan.
Ada 6 ruas tol dalam kota.
Adanya dua otoritas.
Ring Road.
Itu udah lebih dari cukup.
Kita malah mau mengurangi jalur jalan.
Yang mau diperlebar justru adalah trotoar.
Karena ke depan Jakarta ini untuk menghubungkan semua jalan dan menggunakan kereta.
Nah, itu tadi strategi pasangan Ahok dan juga Jarot.
Sementara bagi pasangan calon Agus Yudhoyono dan juga Silviana Murni,
Kunci mengatasi macet di Jakarta adalah moda transportasi yang saling terhubung antara satu dengan yang lainnya.
Ya, memang dengan begitu.
Ini pengguna akan merasanya.
Nyaman dan memilih untuk menggunakan transportasi umum daripada mobil pribadi.
Wakil Ketua Tim Sukses Paslon Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Dari Partai Persatuan Pembangunan.
Mengatakan program Agus Silvi untuk mengatasi macet di Jakarta adalah sistem transportasi massal.
Yang saling terintegrasi satu sama lainnya.
Warga, baik yang tinggal di Jakarta maupun di wilayah terdekat luar Jakarta,
Harus merasa nyaman menggunakan moda transportasi massal.
Untuk itu, program Agus dan juga Silvi.
Selain menyelesaikan pembangunan MRT dan juga LRT,
Juga membangun titik penghubung antara Transjakarta, LRT, MRT, dan juga moda transportasi lainnya.
Selain jumlahnya, busway, MRT, LRT itu nanti akan kita fokuskan bagaimana mereka menjadi satu kesatuan.
Di titik-titik tertentu ada hub.
Bagaimana orang yang naik LRT dari Cibubur.
Turun di Kampung Melayu bisa langsung ganti moda ke busway.
Tanpa harus beli tiket dan seterusnya, jalan kaki dan seterusnya.
Ada hub-hub seperti itu.
Ya, ini macet, banjir juga sepertinya akan menjadi PR besar untuk nanti pasangan yang akan memimpin Jakarta.
Dan juga pertumbuhan ekonomi pasti.
Benar sekali, terutama pasangan bakal calon gubernur dan juga wakil gubernur Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno ini.
Berkeinginan meningkatkan perekonomian warga Jakarta melalui usaha kecil dan juga menengah atau UMKM.
Nah, ini Anies dan Sandi berencana untuk membangun pusat-pusat pelatihan UMKM.
Di setiap kecamatan di ibu kota.
Akses terhadap modal juga akan menjadi perhatian pasangan ini.
Tidak sedikit warga Jakarta yang memiliki ide bisnis cemerlang namun terbentur dengan sulitnya modal.
Pendampingan usaha akan dilakukan juga oleh para pebisnis profesional.
Ya, dengan kemudahan akses terhadap modal dan pendampingan usaha,
Semangat berbisnis warga Jakarta ini diharapkan akan bertambah sehingga meningkatkan perekonomian.
Jadi jangankan saya, jangankan ibu-ibu, malah Pemprov DKI juga.
Berinvestasi kadang-kadang suka sulit.
Pengelolaan keuangannya kan sulit.
Kita lihat sampai hari ini Pak Basuki belum bisa menghadirkan laporan keuangan yang wajar tanpa pengecualian.
Beli investasi, investasi bodong juga, tanah yang bermasalah.
Jadi ini kita harus betul-betul punya kedisiplinan dalam mengelola keuangan kita ke depan.